Pimpinan dan anggota Komisi 3 yang saya hormati, kita telah mendengarkan bersama penjelasan mitra kita hari ini.
Dan untuk kali ini tentu kita tawarkan sekali lagi, apakah Komisi 3 DPR RI dapat menyetujui.
Pemberian kewarganegaraan Republik Indonesia atas nama Jordi Amat Maas dan Sandi Harry Walsh.
Untuk selanjutnya diproses melalui peraturan perundangan.
Kami persilakan Pak Menpora untuk memberikan closing statement.
Bapak Ketua dan Bapak Ibu anggota Komisi 3 yang terhormat.
Terima kasih atas rapat kerjanya, terima kasih atas persetujuannya.
Dan secara khusus saya menyampaikan apresiasi dan terima kasih kepada Pak Ketua ini.
Memimpin langsung rapat kerja ini karena sebagaimana kata Pak Dr.
Hinca Panjaitan, ini keputusan bersejarah.
Keputusan bersejarah yang ditonton oleh seluruh rakyat Indonesia.
Terutama para penggemar sepak bola.
Berarti Pak Ketua memberikan dukungan kepada sepak bola Indonesia.